Kecelakaan ya, baiklah. Dan mungkin bagi yang di Bali ini ada hal khusus ya nih saya.
Ya, ada yang cukup spesial nih karena Raja Arab Saudi Salman bin Abdulaziz Al Saud telah tiba di Bali.
Kedatangannya pun mendapatkan sambutan meriah dari warga Pulau Dewata.
Ya, sepanjang jalan Airport Gusti Ngurah Rai dipadati oleh warga yang telah menunggu iring-iringan raja sejak Sabtu sore.
Kedatangan Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud ke Pulau Dewata Bali untuk liburan disambut sukacita oleh warga Bali.
Warga berbagai usia ini rela berdesakan dan menunggu lama hanya untuk melihat iring-iringan mobil Raja Salman.
Warga mengaku sedikit kecewa karena hanya bisa melihat mobil yang melintas.
Ketatnya aturan mengharuskan warga tidak punya pilihan untuk bisa bertemu atau melihat Raja Salman secara langsung.
raja salman dan putra mahakota melihatnya
Mengendarai dua mobil khusus yang didatangkan langsung dari Saudi Arabia.
Sementara rombongan lain mengendarai mobil mewah yang telah dipesan sebelumnya.
Selain penutupan bandara selama
Menit, akses lalu lintas tujuan Bandara Nusa Dua ditutup sementara selama iring-iringan Raja Salman berlangsung.
Nandang Risa Dastika, Denpasar.
Dan untuk mengetahui lebih jelas suasana di Bali seperti apa,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di kawasan Nusa Dua Bali. Masuk, masuk.
Selamat pagi Rima. Rima, pagi hari ini apa agenda pertama yang dilakukan oleh Raja Salman di Bali?
Ya, Anissa dan Yuda, pagi hari ini sepertinya
Pagi yang cukup indah bagi Raja Salman di Pulau Dewata Bali.
Karena Hotel St. Regis tempat Raja menginap adalah hotel yang dengan pemandangan langsung menuju ke Laut Pulau Dewata di kawasan Nusa Dua ini.
Dan pagi hari tadi kami tidak bisa menyaksikan secara langsung.
Ataupun kami tidak bisa mendapatkan informasi di mana posisi sang raja.
Namun yang jelas Sang Raja saat ini sedang beristirahat di Hotel St. Regis.
Namun jika kita melihat posisi Hotel St. Regis yang berada di Nusa Dua ini,
Pastinya setidaknya kita bisa menggambarkan keindahan apa yang dinikmati oleh raja dan keluarga besarnya di Hotel St. Regis ini.
Karena tempat saya berada saat ini adalah sekitar 20 meter dari Hotel St. Regis.
Atau maksudnya dari pagar beton Hotel St. Regis yang sudah dilapisi dengan seng juga sebagai pengaman.
Dan di bagian belakang Hotel St. Regis ini, yakni tepat di belakang saya,
Ini merupakan pemandangan yang cukup indah sekitar pukul 4.30 pagi hingga pukul 7 pagi.
Ada matahari muncul dari pantai atau di belakang Hotel St. Regis ini.
Kemudian masih bisa dinikmati panasnya atau hangatnya matahari di pagi hari hingga saat ini.
Saya juga masih bisa merasakan seperti apa hangatnya matahari pagi di area atau di sekitaran Hotel St. Regis tempat Raja menginap.
Kita bisa membayangkan bisa saja raja dan keluarga besar sedang bersantai di pinggir pantai.
Karena kita memang tidak bisa secara langsung menyaksikan ada 3 lapis pengamanan yang membuat kami tidak bisa.
Masuk ataupun mengambil gambar bagaimana hotel bisa bersantai bersama keluarga besarnya.
Yakni ada lapis pertama, ada Paspampres yang memberikan pengamanan bersama dengan pihak keamanan Arab Saudi.
Sementara di pinggir pantai di ring 2 itu pun ada pengamanan yang dilakukan langsung oleh pihak keamanan Arab Saudi.
Dan kemudian di ring 3 baru di tempat saya berada saat ini.
Ini adalah pihak keamanan dari TNI AD dan juga TNI AU berada di sini dibantu dengan para pecalang di sini.
Ada sekitar 60 penjaga baik dari TNI ataupun pecalang yang membantu penjagaan di ring 3 ini di satu sisi saja.
Sementara di seluruh area sekitar luas sekitar 6 hektar lebih ini juga diamankan setiap sisinya sekitar 60 penjaga.
Dilengkapi dengan kamera CCTV, lebih dari 100 kamera CCTV ditempatkan di sejumlah titik yang dinilai titik-titik rawan.
Kemudian juga ditempatkan sejumlah penembak jitu yang kita juga pasti tidak tahu di mana posisi penembak jitu tersebut.
Yang pastinya sudah disiapkan.
Sekitar lebih dari 10 penembak jitu di seluruh area di kawasan St. Regis ini untuk memberikan keamanan dan juga kenyamanan.
Bagi keluarga besar Raja Salman yang sedang berlibur di Pulau Dewata, Bali.
Anissa dan Yudi.
Ya, Rima, nampaknya ini sudah cukup siap sekali untuk masalah pengamanan begitu ya.
Namun jika kita berbicara mengenai kehadiran Raja Salman beserta rombongan yang tentunya di Bali.
Di mana memang merupakan tujuan wisata, destinasi.
Untuk semua orang dari seluruh dunia ke Bali.
Apakah acara dari Raja Salman atau rombongannya dengan
Rombongan yang cukup banyak.
Betul, rombongan dan juga pengamanan yang cukup banyak ini mengganggu para wisatawan lain atau aktivitas normal lainnya di Bali.
Ya, Anissa dan Rian.
Jika saya melihat informasi yang sempat saya dapatkan dari sejumlah informasi yang beredar.
Baik itu dari pihak kepolisian ataupun dari pihak TNI terkait rencana perjalanan dari
Dari Raja Salman dan keluarga besarnya.
Tidak ada rencana khusus yang akan dilakukan oleh Raja Salman.
Tidak ada informasi secara spesifik yang bisa kami dapatkan ke mana Raja Salman hari ini akan pergi.
Sementara jika pangeran-pangeran atau sekitar 16 pangeran yang turut dalam rombongan untuk menikmati liburan di Pulau Dewata ini.
Mereka akan melakukan perjalanan di sejumlah tempat, yakni ada di Ubud, kemudian di Garuda Wisnu Kencana.
Dan kemudian di sawah terasering.
Kami tidak bisa mengetahui secara pasti pukul berapa dan pada hari apa mereka akan melakukan perjalanan.
Namun pastinya pengamanan akan tetap dilakukan baik itu oleh pihak kepolisian, TNI maupun dari pihak Paspampres secara protokoler ataupun secara SOP yang berlaku.
Mereka pasti akan tetap melakukan pengamanan dan juga pengawalan.
Namun jika saya melihat situasi hingga pagi hari ini belum ada gangguan memang yang dialami atau yang dihadapi oleh.
Pengunjung kecuali bagi mereka memang yang ingin menikmati kawasan Pantai Geger yang berada di kawasan St. Regis. Ini memang mereka tidak bisa masuk sama sekali.
Dari radius sekitar 5 hingga 6 km para pengunjung sudah diamankan tidak boleh masuk.
Termasuk kami juga tidak bisa menuju ke tepi pantai tadi, namun kami bisa melakukan aktivitas peliputan baru hanya di ring 3 ini.
Ini pun proyek, ini merupakan proyek pembangunan sebuah hotel rencananya yang berada di tempat saya berdiri saat ini. Ini pun diberhentikan secara total. Tidak.
Tidak ada aktivitas sama sekali, termasuk di radius 5 km di sebelah kiri dari hotel ini pun tidak ada aktivitas sama sekali yang dilakukan.
Kecuali aktivitas warga sekitar yang memang juga di bawah pengawasan dari pihak keamanan.
Yuda, Rian dan Pagi.
Ya, baik Eka Rima, terima kasih sudah melaporkan.
Ya, walaupun memang agenda Raja masih misterius, yang penting Rima bisa menikmati cuaca Bali hari ini juga masih cukup kondusif dan juga keindahan Bali ya.
Semoga semakin banyak lagi wisatawan yang datang ke Bali ke depannya. Terima kasih Eka Rima, koresponden CNN Indonesia.